Sejumlah tempat hiburan di ibu kota Jakarta akan kembali dibuka.
Setelah sempat ditutup beberapa bulan akibat pandemi COVID-19.
Salah satunya Taman Impian Jaya Ancol.
Pada Sabtu pagi, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Meninjau langsung persiapan dan protokol kesehatan di Ancol.
Yang akan segera dibuka.
Gubernur menggunakan sepeda mengelilingi kawasan Ancol.
Dan juga sempat menaiki sejumlah wahana.
Kawasan wisata di Ancol rencananya akan dibuka untuk umum pada 20 Juni nanti.
Setelah ditutup akibat pandemi sejak pertengahan Maret 2020.